Libur nasional pada hari ini harus berakhir dengan kekecewaan bagi ratusan calon pengunjung Kebun Raya Bogor.
Hal tersebut karena tidak adanya pengumuman penutupan di sekitar area Kebun Raya Bogor tersebut.
Penutupan ini lantaran sejumlah tamu negara dalam pertemuan tingkat tinggi cendekiawan dunia akan berkunjung ke sana.
Ratusan pengunjung Kebun Raya Bogor menumpahkan kekecewaannya saat mendapati gerbang KRB tertutup rapat pada Selasa pagi.
Sejumlah petugas keamanan yang berjaga di sekitar pintu gerbang Kebun Raya Bogor pun menjadi sasaran pertanyaan rombongan wisatawan.
Terlebih lagi bagi sebagian pengunjung dari luar kota Bogor.
Mereka kebingungan untuk memilih wisata alternatif lainnya.
Kekesalan wisatawan semakin bertambah karena tak ada satupun pengumuman penutupan Kebun Raya Bogor yang terpajang di sekitar lokasi.
Maksudnya udah jauh sih sebenarnya datang ke sini, terus tiba-tiba tutup. Juga tahunya dari ini, dari bapak yang jualan di depan, bukan ada pengumuman.

bukan ada pengumuman apa

ya kecewa juga sih
Nggak ada pemberitahuan.
Minimal ada spanduk atau banner apa.
Penutupan Kebun Raya Bogor terkait pengamanan dalam pertemuan tingkat tinggi cendekiawan dunia di Istana Bogor.
Tamu negara tersebut akan menjalani konferensi dalam Istana Bogor hingga berkeliling kebun raya pada Rabu siang.
Area wisata kebun raya akan kembali dibuka untuk umum pada hari Rabu nanti.
Muhammad Juanda, Bogor.